Jadi Pak Irwasum, kemudian didampingi nanti oleh Kabareskrim, Kabik, kemudian dari Wairwasum, Kadipropam, Kadiftik, saya sendiri, kemudian Pak Dirpidum yang hadir untuk menerima rekomendasi. Ya.
Informasi terakhir yang saya dapat dipimpin oleh Pak Irwasum sebagai ketua tim sus.
Pak Dedi izin, ini kan juga jadi hari di mana kemudian akan ada rekomendasi yang diterima oleh Polri.
Nah, nanti evaluasi ini akan langsung dilakukan, diterapkan, atau nanti ada mekanisme lagi yang kemudian mempengaruhi entah itu kelengkapan materi yang akan diserahkan ke JPU atau seperti apa, Pak?
Ya nanti kan akan dipelajari dulu rekomendasinya. Biar Pak Irwasum sebagai ketua tim sus yang nanti akan menyampaikan.
Kita tunggu dulu, kan kita belum tahu hasil rekomendasinya seperti apa.